Ada banyak cerita di Vision Plus Original Series. Download sekarang.
Ah, jujur gue gak tahu. Kalian cari informasi ke tempat lain aja, Gi.
Mel ngapain sih ada-ada aja.
Panggil dia cewek asongan, oke? Jangan panggil itu lagi.
Loh, Dad, jadi kenapa sih? Kok tiba-tiba nggak bolehin aku manggil si cewek asongan itu?
Listen to me, pokoknya semuanya kan Daddy pernah bilang sama kamu.
Biar Daddy yang handle, oke? Kamu baik-baik aja di rumah.
Oke, terus jangan sampai suruh-suruh Jojo. Jojo sibuk sama Daddy, kamu suruh-suruh.
Nyebelin banget sih Daddy. Kok tiba-tiba Daddy gak bolehin gue manggil si cewek asongan si cewek asongan ya?
Terus habis itu gue gak boleh macem-macem lagi ke dia.
That's so weird. Oke, kalau misalnya Daddy udah gak bolehin gue minta tolong lagi sama Om Jojo,
Gue bisa kok cari sendiri dalam hitungan detik lagi.
Guys, gue mau adain giveaway nih buat yang pertama bisa kasih tahu di mana My Prince dan bisa mention ke gue fotonya.
Bakal dapetin handphone yang mirip kayak gue. Kapan lagi coba bisa kembaran kayak gue kan?
Lu baru sekali ya ke kampus gue, Din.
Ya bagus. Kenapa lu mau ngampus di sini juga?
Ya, siapa tahu kesampean.
Oh iya Din, lu tunggu di sini sebentar ya. Gua sama Atta mau ngumpulin tugas dulu ke dosen.
Gak akan lama kok.
Santai aja, kalau kelamaan ya gue cabut duluan lah.
Iya, apaan sih? Jangan kayak gitu.
Tungguin aja gue cuma sebentar.
Gak akan lama, gue janji.
Kalau bohong rambut lu gue lurusin.
Ih, kok gitu?
Ata, Gio, kalian pasti tahu kan pangeran di mana? Soalnya Mel lagi ngadain giveaway nih.
Dan katanya yang pertama kali bisa nemuin pangeran di mana, dia bakal dikasih handphone keluaran terbarunya loh.
Please kasih tahu kita pangeran di mana.
Jujur gue gak tahu. Kalian cari informasi ke tempat lain aja, Gi.
Mel ngapain sih ada-ada aja.
Orang kaya gitu ya, bebas banget mau giveaway apa aja. Perkara nyari pangeran doang nih sampai giveaway handphone.
Din, lo harus tahu.
Mel itu selebgram yang followersnya udah ratusan ribu.
Jadi bikin-bikin giveaway kayak gini mah udah biasa.
Mel itu bukannya yang pernah ke Kafe Kenangan ya?
Yang dulu lo pernah bucinin itu kan?
Bukannya dia buta. Terus gimana caranya dia ngetik upload giveaway gitu?
Mel kan buta.
Gimana caranya dia bikin instastory panjang lebar dia ngetik kayak gini?
Gue jadi makin curiga deh sama si Mel.
Mana tulisannya kagak ada yang typo lagi.
Wah, ini harus kita cari tahu nih.
Gue makin curiga jadinya.
Ada tugas yang lebih penting.
Kita harus kumpulin nih karena udah mau deadline.
Yaudah Din, tunggu sini ya. Sebentar kok.
Why did Mel do this?
Apaan sih, lebay banget deh lo.
Soalnya gue capek banget nih sama Mel.
Mana ada sih orang buta story-story di Instagram minta foto pangeran sebagai bukti.
Capek loh gue bilangin dia tuh.
Ya udahlah, daripada mikirin Mel terus.
Mending kita kumpulin tugas.
Sebelum telat, oke?
Ya iyalah, masa lo mau sih ngumpulin tugas telat cuman gara-gara kita sibuk ngomongin kebodohannya Mel.
Kok lo jadi sarkas gitu sih?
Lo kebayang gak sih?
Kalau satu kampus tahu Mel itu nggak beneran buta, siapa yang bakal dibully duluan?
Orang kita support dia terus kayak gitu.
Iya juga sih.
Yang denger. Ih. Pangeran, ibu mau bicara sebentar.
Gue gak akan bisa menjauh dari Putri. Karena gue mencintai anaknya. Bu, kenapa nggak ngomong di sini aja, Bu?
Tapi sekarang kamu biarin ibu ngomong dulu sama pangeran ya.
Kalau kamu mau ibu ngomong dulu sama kamu, iya nggak apa-apa.
Tapi pangeran dulu yang di luar ya.
Kira-kira ibu ngomong apa ya sama Putri di dalam?
Kenapa perasaan gue jadi gak tenang ya?
Oke, santai pangeran.
Lo harus santai.
gak ada apa
Gue jadi inget pertama kali gue ketemu Putri.
Ibu.
Mau negasin aku untuk jauhin pangeran ya?
Karena ibu kecewa sama papanya.
Tapi apa ibu tahu?
Pangeran yang udah nyelamatin nyawa aku.
Ibu udah tahu semuanya, Put.
Tadi ibu lihat.
Ada berkas medis kamu.
Kan ada kertas jatuh.
Waktu ibu lihat, ibu tanya suster.
Di situ ada nama pangeran.
Nama pendonor darah.
Untuk kamu, sayang.
Ibu tahu ini berat buat kamu, sayang.
Ibu juga berterima kasih sekali sama pangeran.
Karena kalau dia nggak donor darah.
Mungkin ibu sekarang gak bisa lihat kamu senyum.
Bu.
aku kalau mau ke papa aku lupakan ibu